Saya bukan milik kamu.
Kamu lupa siapa yang nyelamatin nyawa kamu?
Aku gak akan biarin semua orang untuk merebut kamu dari aku.
Dan aku juga gak akan biarin Lia merebut kamu.
Kamu gila, Fauzan.
Terserah, terserah kamu mau bilang apa.
Tapi satu hal yang harus kamu tahu.
Ranti, kita pulang sekarang.
Fauzan, jangan harap saya mau balik ke rumah itu lagi. Saya udah bilang saya nggak mau ketemu kamu lagi, Fauzan. Lepasin Ibu! Kamu ini istriku, jadi kamu harus nurut.
Semua perintahku. Ayo. Jangan lepasin ibu.
Dia.
Tuan.
Dipukulin.
Dia.
malah banyak yang tahu jan
Ibu! Bu bangun, Bu! Ibu bangun, Bu!
Ranti, kamu dengar gak? Ranti.
Jangan sentuh.
Ibu, itu Tante Ranti.
Ranti. Eh, Yan, bawa rumah sakit, Yan.
Ya ampun, Tante Ranti. Masya Allah, Bu Ranti.
Ayo bawa rumah sakit.
Nggak usah, biar saya yang bawa.
Gak usah.
Kamu harus bertahan.
Ibu bangun, Bu, jangan tinggalin Lia.
Ngapain kalian di sini?
Pergi kalian dari sini. Ayo cepat. Minggir.
Harusnya Om Fauzan yang pergi. Om Fauzan udah celakain ibu. Om Fauzan yang buat ibu kayak gini. Kamu yang udah celakain ibu kamu.
Kalau bukan gara-gara kamu, dia nggak akan pergi dari rumah.
Diam, tolong diam semua.
Ini rumah sakit. Tolong jaga sikap kalian.
Yang penting sekarang adalah penyembuhan pasien.
Gimana keadaan istri saya, dok?
Ibu Ranti banyak sekali mengeluarkan darah.
Beliau membutuhkan transfusi.
Ambil darah saya, dok.
Darah saya aja, Dok.
Golongan darah kamu nggak cocok sama Bu Ranti.
Satu-satunya orang di sini yang golongan darahnya cocok.
Daripada kamu nyalain.
Diri kamu sendiri, kenapa kamu nggak berdoa buat ibu? Lebih bagus kan? Kamu harus berdoa buat ibu kamu.
Supaya ibu kamu selamat.
Ibu kamu pasti selamat.
Setelah ini, aku rasa udah nggak bisa lagi.
Karena detik ini adalah saat terakhir buat kalian berdua saling ketemu.
Apa maksud kamu ngomong seperti itu, Zan?
Waktu kalian udah habis. Kalian bisa keluar dari sini.
Ngalangin Lia kayak gitu aja.
Keluar dari sini.
aku boleh gak mau pergi
Pergi.
Lia, jangan pergi, Lia.
Ibu!
Ibu. Saya mau
Diam kamu! Kamu buta atau apa? Kamu
Saya. Nyawa.
Selamat.
Darah yang mengalir di badannya itu darah sapi.
Jadi sepenuhnya dia milik saya.
Jadi kamu jangan pernah deketin dia lagi.
Kamu jahat, Fauzan.
Kamu gak bisa bersikap seperti ini sama aku.
Lia itu anak aku.
Kamu gak bisa pisahin aku dari Lia gitu aja.
Ranti, kamu adalah milik aku.
Jadi, aku berhak melakukan apa pun sama kamu.
Enggak, saya bukan milik kamu.
Eh, kamu lupa siapa yang nyelamatin nyawa kamu?
Aku gak akan biarin semua.
Orang untuk merebut kamu dari aku.
Dan aku juga gak akan biarin Lia merebut kamu.
Kamu gila, Fauzan.
Terserah, terserah kamu mau bilang apa.
Tapi satu hal yang harus kamu tahu.
Aku serius sama kata-kataku tadi.
Jadi, aku gak akan biarin Lia atau siapa pun juga merebut kamu dari aku.
Jadi Om Fauzan sekarang larang kamu untuk ketemu sama ibu kamu?
Iya, dia bilang ibu tuh udah miliknya dia. Soalnya.
Dia udah nyelamatin nyawa ibu.
Kali ini aku nggak bisa berbuat apa-apa.
Apalagi waktu kamu dimarahin sama Om Fauzan, aku nggak bisa berbuat apa-apa juga.
Semua ini bukan salah kamu, Lang.
Mumpung gak ada orang.
Ini kesempatanku untuk kabur dari sini.
Ibu?
Bu! Bu!
Ibu, kita lagi di jalan.
Kita mau ke rumah sakit ya.
Ibu harus dirawat di rumah sakit.
Ibu tuh kondisi lagi drop.
Ibu nggak boleh pulang.
Ibu harus dirawat.
Ibu nggak mau ke rumah sakit, Lia.
Tolong ibu mau berhenti.
Ibu udah nggak mau lagi ke rumah sakit.
Ibu cuma pengen sama kamu.
Deket sama kamu.
Ibu udah gak mau ke rumah sakit lagi ya. Ibu.
ibu gak mau pisah sama kamu lagi liya
Pasti dia kabur lagi ke rumah Lia.
Pa, kayaknya Tante Ranti bener-bener gak bisa dicegah ya, Pa.
Ranti memang betul-betul nggak bisa dicegah.
Kalau begini caranya, percuma bawa Ranti pulang ke rumah.
Dia pasti akan cari-cari kesempatan buat kabur lagi.

saya nampak ranti
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa